Siapa di sini yang doyan makan telur?
Harganya yang terjangkau membuat telur jadi penyelamat keuangan.
Rasanya yang enak membuat telur jadi pemadam kelaparan.
Tapi nggak sedikit yang menyalahkan telur sebagai penyebab kebisulan.
Kasian, bosan dengan telur ayam.
Nah, telur bebek bisa jadi pilihan.
Telur bebek ini menjadi pelengkap yang sempurna untuk semangkok rawon yang ada di depan saya saat ini.
Tahukah Anda bahwa sama seperti telur ayam, telur bebek ini juga memberikan manfaat kesehatan yang luar biasa bagi Anda.
Bahkan telur dengan cangkang kebiruan ini juga disebut-sebut bisa meningkatkan kesehatan otak.
Karena kandungan asam lemak omega 3 yang tinggi di dalam satu butir telur bebek.

Kecoklatan, sementara yang tawar berwarna kuning. Bagian putih telur asin lebih keruh dan yang tawar berwarna putih bening. Kenapa ya telur bebek sering dijadikan telur asin?
Ternyata, oh ternyata, telur bebek ini teksturnya lebih kenyal, lebih gurih, dan mampu menyerap garam lebih baik dibandingkan telur ayam.
Asalnya boleh sama-sama dari bebek.
Tapi soal selera, bisa beda.
Mana nih yang jadi favorit warga?
Telur asin, atau telur bebek tawar.
Yang udah diasin.
Kenapa, Mas, alasannya?
Soalnya dia kayak instan gitu, langsung enak aja gitu, langsung makan pakai nasi.
Telur bebek yang sudah diasinin karena lebih nampol lah rasanya gitu.
Yang digoreng, saya sih lebih ke pakai nasi yang anget-anget itu udah enak banget.
Kadang suka makan buat mancing juga, kuningnya aja diambil.
Kalau buat makan kita ngomongnya.
Kalau buat makan yang direbus.
kalau buat makan yang direbus
Selain beda tampilan, kandungan nutrisi telur bebek asin dan tawar juga nggak sama.
Kandungan kalsium pada telur bebek tawar rebus 56 mg.
Tapi pada telur asin jumlahnya meningkat hingga 2 kali lipat.
Sementara kandungan natrium telur bebek rebus hanya 146 mg.
Dan di telur bebek asin jumlahnya meningkat hingga 3 kali lipat sebesar 529 mg.
Nutrisi telur asin memang tinggi.
Tapi harus dibatasi karena tingginya kandungan natrium akibat proses penggaraman. Ya.
Jadi nggak baik untuk orang yang punya darah tinggi ataupun obesitas.
Setiap masakan yang diproses di rumah tangga atau dibeli di mana pun itu niscaya selalu menggunakan garam.
Kalau mengkonsumsi telur secara rutin itu oke.
Tetapi kalau telur asin lakukan secara

Insidentil itu kalau mau makan seminggu sekali ya silakan saja.
Kabar baiknya, dalam sebuah penelitian menemukan jika anak diberikan satu telur per hari selama 6 bulan,
Dengan harganya yang cukup terjangkau, telur menjadi salah satu sumber protein yang banyak dikonsumsi oleh masyarakat.
Nah, telur bebek ini dipercaya memiliki kandungan gizi yang lebih tinggi.
Dibandingkan dengan telur ayam dan dipercaya bisa memberikan manfaat kesehatan yang lebih banyak lagi.
Namun tentu saja kita masih harus tetap memperhatikan pola konsumsinya agar tidak berlebihan.
Sehingga manfaat yang diinginkan bisa didapatkan secara maksimal.
Sufini Tanjung, Andriawan Saputra, Jakarta.